Akibat ditutupnya Bandara Abdurrahman Saleh Malang sejak Senin sore,
Ratusan calon penumpang dari Malang tujuan Jakarta menumpuk di Bandara Internasional Juanda, Sidoarjo hingga Senin malam.
Penutupan Bandara Malang bukan karena cuaca.
Melainkan karena landasan pacu pesawat berlubang sehingga tidak bisa digunakan pesawat.
Ratusan calon penumpang dari Malang tujuan Jakarta menumpuk di ruang tunggu Bandara Internasional Juanda Sidoarjo Senin malam.
Mereka seharusnya terbang Senin sore.
Tapi terpaksa harus ke Surabaya melalui jalur darat untuk kemudian terbang ke Jakarta.
Sesampainya di Bandara Juanda, para calon penumpang ini tak langsung naik ke pesawat.
Melainkan harus menunggu lagi di bandara karena pesawat tidak siap langsung berangkat.
Mereka menyayangkan sikap maskapai yang hanya memberikan fasilitas transportasi darat dari Malang menuju Bandara Juanda.
Tanpa kompensasi makanan dan minuman.
Harusnya setengah tiga, eh 3.10.
Kita berangkat dari Malang jam 5.30.
Sampai sini 2,5 jam sampai Surabaya.
Terus bagaimana Bu dengan kondisi ini, Bu?
Kondisi ini bagaimana, Ibu?
Kondisi apa itu? Kondisi mana?
Kondisi di sini ya amat sangat nggak nyaman gitu loh.
Penutupan Bandara Abdurrahman Saleh Malang bukan karena cuaca.
Melainkan kondisi bandara yang tidak layak digunakan karena ada lubang di landasan pacu pesawat.
Murni bukan cuaca.
Sebenarnya kalau dalam sisi kondisi cuaca di Malang sendiri sudah cukup memungkinkan untuk bisa mendarat.
Tapi karena landasannya yang lubang itu sendiri, jadinya nggak bisa didaratin untuk semua penerbangan.
Lubang atau mau obat, Mas?
Menurut data PT Angkasa Pura I Surabaya,
Sejak Senin sore hingga malam ada 3 penerbangan dari Malang yang terpaksa dialihkan ke Bandara Juanda Sidoarjo.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu